Sosok AKBP Achiruddin Hasibuan ramai diperbincangkan setelah kasus dugaan penganiayaan yang dilakukan putranya viral.
Perkara ini pun berbuntut panjang.
Achiruddin dicopot dari jabatannya, PPATK mengendus ada rekening gendut milik Achiruddin.
Bahkan terindikasi melakukan tindak pidana pencucian uang.
Bagaimana IPW melihatnya? Kita akan bahas bersama Ketua Indonesia Police Watch, Sugeng Teguh Santoso.
Selamat malam, Pak Sugeng.
Selamat malam, Mas Reza.
Ya, Pak Sugeng.
Mohon maaf ini agak sinyal kurang bagus ya.
Baik, tidak masalah Pak. Kami bisa mendengar suaranya dengan baik.
Pak Sugeng, bagaimana IPW melihat kasus ini?
Terkait Achiruddin ini sebetulnya jilid 2 dari kalau kita bilang anak yang ulah, bapak yang kena masalah ya.
Yang jilid pertamanya kan adalah Mario Dendi dan juga Rafael Alun ya.
Rafael Alun. Nah, ini jilid 2 dan persis sama.
Nah, dari kasus ini kita bisa mengetahui bahwa seorang anggota polisi, apalagi perwira ya,
Itu harus aware ya, awarenessnya harus tinggi.
Ya, tidak boleh melakukan satu tindakan yang menarik perhatian publik yang sifatnya pelanggaran hukum.
Dirinya maupun keluarganya.
Nah, akibat
Baik, kami masih bisa mendengar dengan jelas, Pak.
Masih bisa dengar ya.
Akibat ulah anaknya kan akhirnya terbongkar banyak hal yang diduga menyimpang dari diri AKBP Achiruddin Hasibuan ya.
Kalau dari tindakannya tidak melerai, tidak melindungi orang yang sedang dipukul ya.
Kemudian ada pengancaman, itu yang terlihat.
Tapi kemudian berantai-rantai.
Terbuka ada dugaan praktek BBM ilegal ya.
Praktek BBM ilegal, punya gudang yang tentunya kalau itu didalami ada dugaan pelanggaran terkait undang-undang minyak, ini ya, undang-undang migas ya, minyak dan gas bumi.
Yang kedua ini yang paling menurut saya berat adalah terkait adanya.
Temuan transaksi tidak wajar di dalam rekeningnya maupun anak-anaknya yang jumlahnya puluhan miliar.
Ini yang harus didalami.
Karena ada potensi TPPU.
Ada potensi TPPU, bahkan tindak pidana pokoknya ya bisa kemudian diperiksa kalau memang itu ada potensi TPPU ya.
Itu kan terlihat.
Mulai muncul ketika laporan LHKPN-nya tidak sama dengan tampilannya yang kaya raya, hedon seperti itu.
Ini harus awarenessnya tinggi.
Di kalangan para perwira menengah, perwira pertama, perwira menengah, apalagi perwira tinggi.
Pak Sugeng, ini juga ada anggapan dari masyarakat bahwa memang kasusnya harus terlebih dahulu viral baru akan ditangani.
Bagaimana menurut Anda?
Ya memang kasus itu harus menjadi perhatian publik.
Ya, pimpinan kita kepada Kapolda Sumatera Utara ya.
Kapolda Sumatera Utara kan tidak bisa menindak anggotanya apabila tidak ada komplain atas penanganan pada level bawah.
Itu kan dilaporkan di Polrestabes Medan mengalami proses perlambatan atau macet ya.
Karena dugaan intervensi.
Baru kemudian dilaporkan ke Polda pada 21 April.
Tindakan Polda menurut saya cepat.
Karena Polda begitu mengetahui ada laporan ini, langsung melakukan tindakan proses gelar perkara 25 April.
Dan menetapkan status tersangka dan langsung mengadakan tindakan kepolisian termasuk mempatsuskan AKBP AH.
Tindakan yang cepat kalau setelah diketahui.
Oleh karena itu ya, ini sebetulnya aware ya.
Awareness juga kepada kepala satuan kerja wilayah.
Tingkat Polda, tingkat Polres maupun Polsek ya.
Bahwa mereka harus segera memproses semua pengaduan masyarakat secara profesional dan akuntabel.
Supaya tidak menjadi beban pada level satu level di atasnya ya.
Karena kalau kayak Polrestabes, kalau kasus
Ini diusut dengan benar.
Tidak perlu terjadi kegaduhan di ruang publik seperti ini.
Mungkin saja yang hanya.
Mungkin saja kalau Polrestabes mengusut dengan baik.
Ya mungkin saja nih.
Hanya yang terkena adalah anaknya, yaitu Aditya.
Bapaknya tidak kena.
Tapi karena Polrestabes kemudian tidak memproses dengan baik.
Kemudian dilaporkan kepada Polda Sumatera Utara.
Diviralkan ya.
Polda bergerak dengan cepat.
Dan diviralkan, kena getahnya bapaknya.
Jadi sebetulnya kalau ada dugaan tindakan intervensi terhadap Polres.
Justru itu membuat bumerang.
Senjata makan tuan bagi dirinya.
Ketika ditangani oleh Polda.
Dia yang kena.
Lebih berat daripada anaknya itu sendiri ya.
Ini menarik tadi Anda katakan bahwa ada dugaan tindakan intervensi.
Berarti adakah kemungkinan anggota Polri lain juga terlibat?
Intervensi di Polrestabes diduga oleh ayahnya ya.
Masyarakat yang berhadapan dengan hukum.
Ketika berhadapan dengan.
Katakanlah dalam tanda kutip.
Berperkara dengan polisi atau keluarga polisi.
Sikap-sikap institusi polisi menjadi.
Tidak imparsial ya.
Tidak imparsial itu artinya.
Karena ada intervensi.
Ini yang diduga.
Intervensinya tentu dari bapaknya.
Dan alasannya sangat logis seorang ayah.
Sehingga ketika dilaporkan.
Dia berusaha untuk membela.
Dengan melakukan komunikasi tentunya.
Aparat kepolisian yang melakukan penyidikan di Polrestabes.
Barang ini jadi.
Karena tidak puas.
Dia lapor ke Kapolda.
Kapolda langsung bertindak.
Menurut saya itu cepat.
Kapolda Sumatera Utara.
Tidak dalam waktu lama.
Kemungkinan penyidikan tindak pidana lain.
Pak Sugeng, ini yang cukup menarik adalah
Terkait dengan LHKPN.
Yang dilaporkan 467 juta rupiah.
Dan tidak berubah selama 10 tahun.
Dan ketika PPATK memblokir.
Ada puluhan miliar rupiah.
Dari dua rekening.
Bagaimana Anda melihatnya?
Perwira-perwira yang merasa.
Oknum-oknum perwira polisi.
Yang merasa dirinya berada di atas hukum.
Mampu mengakali hukum.
Perintah untuk melaporkan.
Harta kekayaan penyelenggara negara.
Dia tidak lakukan.
Karena tidak ada sanksinya memang di sana.
Tindakan itu tidak dibarengi.

Tidak ada perubahan selama 10 tahun.
Dia menggunakan Harley Davidson.
Bahkan di rumah.
Sekitar rumahnya ada gudang BBM.
Ini yang dia tidak punya awareness ya.
Seorang anggota polisi.
Itu kalau dalam istilah Jawanya ya.
Ini harusnya punya.
Dalam bahasa Indonesia.
Sadar dan waspada.
Sadar tentang tiga hal.
Bahwa dirinya sebagai warga negara.
Harus taat hukum.
Bahwa dirinya sebagai anggota polisi.
Sesuai Tribrata itu.
Harus menjadi teladan.
Bahwa dalam tugasnya sebagai polisi.
Dia juga harus menjaga citra baik.
Ini yang lepas pada kasus.
Dia tidak waspada.
Bukan hanya dari orang luar.
Orang luar mungkin dia bisa atasi dengan cara-cara arogan.
Seperti dia memukul ya.
Pernah 2017 memukul.
Berdasarkan data memukul seorang tukang parkir.
Dan kasusnya nggak berkembang.
Apa tuh problematik itu berasal dari keluarganya.
Dia tidak sadar itu bisa menjerumuskan dia.
Nah, sekarang terjadi dengan.
Tindakan anaknya yang menganiaya.
Yang tidak dia pisahkan.
Jadi di sini ya.
Awareness harus dibuat.
Ya, awareness dalam segala tindakan.
Kesadaran yang tinggi.
Bahwa dirinya disorot oleh
Jutaan mata masyarakat.
Yang dahsyat sekali kalau sudah mengadili ya.
Netizen memang gak akan kasih ampun begitu ya.
Tapi Pak Sugeng, ini terkait dengan LHKPN.
Apakah memang Kapolri ini harus turun tangan?
Untuk kembali mengingatkan.
Dan juga melakukan perbaikan LHKPN.
Padahal ini kan seharusnya self awareness.
Di mana dirinya sendiri yang harus memperbaiki itu.
Itu ada satu mekanisme.
Yang sebetulnya sudah menjadi.
Pada satu level di atasnya.
Ini yang mungkin tidak jalan.
Yang tidak dijalankan.
Karena atasan satu level.
Akan tahu tentang.
Sikap tindak, perilaku, kinerja.
Termasuk juga hal-hal lain.
Kepribadian dari anggota.
Yang mungkin tersembunyi. Ya.
Satu level di atasnya.
Ini harus dipahami.
Ketika pengawasan melekat itu tidak bisa dijalankan.
Timbullah masalah ini.
Sambo itu pernah menaikkan satu surat ya.
Pertanggungjawaban dua level di atas dari satu anggota.
Tujuan daripada pertanggungjawaban dua level.
Secara administratif maupun pertanggungjawaban hukum.
Itu adalah tujuannya agar atasan.
Pengawasan melekat dan pembinaan kepada anggotanya.
Tadi Anda katakan bahwa pengawasan melekat satu level di atasnya ini tidak berjalan begitu.
Apa kira-kira yang menjadi penyebabnya?
Itu yang pertama.
Atasan mungkin menjadi bagian.
Dari proses pelanggaran itu sendiri secara.
Dia memang tidak melakukan pelanggaran.
Tetapi dia permisif terhadap pelanggaran anggotanya.
Mungkin dia menjadi bagian yang tidak berdaya terhadap anggotanya.
Dia mendapat setoran.
Praktek-praktek setoran dari bawahan kepada atasan itu yang bisa membuat atasan lumpuh.
Di dalam pengawasannya.
ya tidak aware
Tidak berani mengoreksi.
Kalau atasannya bersih, tegas, akan bisa dilakukan.
Ini kita sama-sama jaga begitu tambahan PR bagi para netizen untuk mengawal kasus ini.
Sampai dengan tuntas.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh.